Kabar bahagia.
Ada apa kalian ini berisik sekali?
Soalnya kita terlalu gembira nih.
Kita berdua ini.
Membawa kabar gembira.
Jangkung amat.
Ieu pohon kelapana.
Lek. Di laki-laki tidak bisa manjat.
Saya punya ilmu kampret.
Ada pepatah yang mengatakan.
Taruh bako di kendi.
Kendinya ada kancil.
Panjat kelapa urusan kecil.
Aduh, capek Nyi Ipah.
Lebih baik meluk kamu.
Tibang mulut pohon kelapa.
Terima kasih ya, Den.
Bukan begitu, Paman.
Harusnya bilang alhamdulillah.
Kok alhamdulillah sih, Den?
Bukan aku, Paman.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku cuma perantara.
Kalau tidak atas izin Allah.
Bener juga ya, Den ya.
Jadi malu hati.
Kalau begitu teh saya permisi dulu ya, Den.
Datang-datang.
Batin gobal ga.
Dari mana? Hah, enggak gue. Iya, kelapa saha nu bere?
kelapa dari mana
Aku
kelapa sekarang beresnya
Ada apa, Kang?
Sepertinya ada yang lewat.
Iya, saya juga merasakan.
Tapi gak ada apa-apa.
Jangan-jangan tempat ini angker, Kang.
Eh, kita ganti permainan aja yuk.
Iya.
terima kasih kang
Assalamualaikum.
terima kasih kang
Aku boleh ikutan nggak?

Ayo kabur.
Enggak.

sampe gak enggak ngebet kamu

Nah.

ah ya dong

Halo.
Ada apa kalian ini berisik sekali?
Soalnya kita terlalu gembira nih.
Nih, kita berdua ini membawa kabar gembira.
Anak yang Nini mau kita tangkap.
Iya benar ini.
Oh.
Lihat di pojok, di jurun ini.
Hebat pokoknya mah ini.
Ini tai kebo.
Kamu suka mengaji dan mengaji.
Ajak orang-orang berbuat.
Orang baik dimusuhin.
Jadi orang baik itu enak nih, banyak teman. Sudah gitu sayang Allah.
Tidak seorang pun yang bisa menghalangiku berbuat apa pun.
Berani-beraninya mengganggu kesenanganku.
Apa kamu tidak malu bertarung melawan anak kecil?
Cucuku, kamu sudah terlalu lama bermain.
Dan sekarang saatnya kamu mengaji.
Baik, kakek guru.
Maaf, aku tidak bisa berlama-lama melayanimu.
Ada hal yang lebih penting lagi yang harus kulayani.
Aku harus mengajari murid-muridku mengaji.
Lagi-lagi mengaji, bikin kupingku sakit saja.
Ada apa, anakku?
Kakanda Walangsungsang pergi ke luar istana.
Apa? Walang Sungsang pergi keluar istana.
Iya, Bunda, tanpa pengawalan, katanya.